Jumat sore 28 September, gempa menghantam Donggala dan Palu, Sulawesi Tengah.
Selain menimbulkan ratusan korban jiwa dan luka-luka.
Gempa yang menimbulkan gelombang tsunami ini ikut memporak-porandakan Kota Palu.
Minggu siang, tim peliputan CNN Indonesia TV memiliki gambar terkini kondisi Pantai Mamboro, Kota Palu.
Inilah gambar Pantai Mamboro, Kota Palu.
Usai diterjang tsunami dan gempa magnitudo 7,4 yang diambil melalui kamera drone Minggu siang.
Dilihat dari gambar atas, dampak kerusakan yang timbul sangat masif.
Bangunan permanen, rumah tinggal, tempat usaha serta tempat ibadah yang berdekatan dengan perkampungan nelayan ini hampir seluruhnya hancur.
Beberapa bangunan tersisa namun dengan kondisi sudah tidak layak huni karena rawan roboh.
Sejumlah warga tampak mencari barang-barang mereka di sisa puing bangunan yang hancur.
Hantaman ombak tsunami di pantai Mambaro, Kota Palu juga menghanyutkan sebuah perahu nelayan ke jalan.
Sejumlah kendaraan roda 4.
Dan dua juga ikut terseret ombak dan berada di reruntuhan bangunan.